Sementara itu, Saudara, Bawaslu siap dengan apa pun putusan Mahkamah Konstitusi terkait sengketa hasil Pilpres besok.
Ketua Bawaslu bilang masih ada kemungkinan gugatan perselisihan hasil pemilihan umum atau PHPU tidak diterima.
Namun Rahmat Bagja menegaskan apa pun hasil putusan Mahkamah Konstitusi, Bawaslu harus siap melakukan pengawasan di seluruh tahapannya.
Pasalnya sudah sesuai dengan perintah undang-undang yang harus dipatuhi.
Hasilnya disuruh pemilu ulang gimana, Pak?
Ditolak maupun diterima, Badan Pengawas Pemilu harus siap melakukan pengawasan di seluruh tahapan yang ada.
Jadi kita nggak, ini diterima, jangan hanya terima, kan bisa ditolak juga.
Namanya penyelenggara pemilu ya, ketika ditugaskan perintah undang-undang.
Dan perintah pengadilan, maka penyelenggara pemilu wajib untuk mengikuti perintah tersebut.